Masuk kepala tiga, omset bisnis anak muda ini sudah miliaran rupiah per tahunnya.
Bisnis furniture atau mebel adalah salah satu peluang usaha dengan modal yang memang tidak sedikit.
Tapi punya potensi sukses yang cukup besar.
Karena seiring dengan perkembangan zaman dan era yang kian global,
Tempat tinggal sebagai kebutuhan primer masyarakat nyatanya selalu bertambah.
Jadi otomatis hal ini membuat kebutuhan tersiernya.
Pun meningkat pesat.
Termasuk dengan perlengkapan ruang yang desainnya semakin kekinian.
Gempa Trimuryono atau yang akrab disapa GG adalah salah satu yang cukup aktif.
Menumbuhkan modernisasi di Yogyakarta, namun tetap berpijak pada kearifan lokal.
Sejak 2010, pemuda 33 tahun ini menghabiskan waktu dan idenya lewat bisnis home and living.
Seperti memproduksi produk furniture, termasuk dengan desain produk sekaligus interior.
Dengan nama MISC sebagai merek dagangnya.
Sulit bagi Gege untuk menjelaskan arti MISC. Namun menurutnya,
Nama yang diambil dari kata miscellaneous atau yang berarti beraneka macam.
Menjadi representasi pemenuhan segala macam keinginan orang.
Melalui karya yang dihasilkan dari beragam hasil bumi yang digunakan.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Bersama Irin Yusiana, Gege memulai karir profesionalnya di industri furniture.
Namun yang mengejutkan, keduanya justru sama sekali tidak memiliki background ilmu desain.
Gege dan Irin merupakan lulusan Strata 2, Komunikasi dan Studi Media di Monash University, Melbourne, Australia.
Kalau kita runut ke belakang, istilahnya MISC ini dari taste dibangun.

Background desain. Iya. Akhirnya mau membangun bisnis ini.
Mungkin dari pertama saya dan Irin itu kayaknya sedikit sok kayaknya.
Maksudnya kita terlalu percayalah dengan taste kita gitu loh. Meskipun mungkin juga orang lihat.
Mungkin biasa aja atau mungkin nggak sebagus itu.
Tapi kita punya beberapa idealisme istilahnya yang harus kita pertahankan.
Selain dengan modal keyakinan, selera, koneksi pertemanan, dan cara komunikasi yang baik.
Gege menuturkan ada modal yang cukup besar untuk merealisasikan ide bisnisnya dalam sebuah perusahaan fisik.
Kalau kita berbicara soal modal waktu awal-awal nih tahun 2010 membangun MISC dengan MISC, membangun MISC dengan partner Irin.
Kan itu awalnya ide.
Uangnya dapat dari mana?
Berapa banyak waktu itu dikeluarkan? Iya.
Kalau nggak salah ya, kalau nggak salah, saya personally ngeluarin 70 juta, Irin ngeluarin 70 juta.
Kita dapat itu memang dari ngumpulin sih, Mas.
Dan ada beberapa yang waktu itu saya pinjam orang tua.
Sebelumnya kita benar-benar baru kuliah, terus.
Ini ada satu hal sih yang sebenarnya nggak tahu bisa saya ceritakan di sini atau enggak.
Cuman saya dulu punya istilahnya bisnis kecil-kecilan dulu waktu saya di Melbourne.
Saya dulu, karena saya hobi dengan sepatu, Mbak.
Saya dulu lumayan jualan sepatu istilahnya.
Sebagian uang hasil tabungan dan pinjaman tersebut dikeluarkan untuk menyewa kantor, membeli peralatan kantor, buku-buku desain, dan mempekerjakan karyawan.
Marcelo Wisnu adalah karyawan pertamanya.
Wisnu yang kini menjabat sebagai kepala desain merupakan orang yang mengerti soal desain dan memiliki latar belakang pendidikan desain.
Bahkan proyek pertama mereka pun muncul lewat saluran pertemanan Wisnu.
Kita terima proyeknya ya proyek kecil-kecilan.
Bikin booth pameran, bikin shop kecil. Booth apa waktu
Ingat nggak?
Kayaknya untuk distro waktu itu, Mbak.
Ada salah satu brand distro yang kita bangun boothnya waktu dia pameran di Bandung.
Dan banyak belajar dari situ.
Maksudnya kita tidak langsung dapat project.

Kita harus juga istilahnya ngelihat detail-detail kecil.
Dari proyek-proyek kecil ini yang tidak boleh kita lewatkan tuh apa?
Jadi ya kita ngerasa sangat beruntung kita bisa mulai dari awal gitu, mulai dari kecil.
Karya yang dikerjakan MISC mengusung konsep desain industrial, minimalis, dan Skandinavia.
Hal ini dirasa sesuai dengan pasar yang mereka tuju, yakni orang-orang atau perusahaan yang dinamis dan berjiwa muda.
Dalam waktu satu tahun, biasanya ada berapa proyek yang dikerjakan oleh MISC?
Project besar mungkin sampai saat ini rata-rata 4 project ya, Mbak.
Empat project biasanya kita 3 bulan itu kita menyelesaikan empat project besar.
Ada istilahnya project mega istilahnya.
Yang memang menghabiskan waktu sekitar 6 bulan, 8 bulan.
Tapi itu mungkin ya dalam 2 tahun sekali kita ada satu, 3 tahun sekali kita ada.
Tapi rata-rata ya.
Project besar itu rata-rata kita habiskan dalam waktu 3 bulan.
Itu dalam satu tahun rata-rata 3 sampai 4 project.
Project yang cukup mendominasi project furniture atau interior design?
Interior design, architectural dibandingkan dengan, karena kita juga belum jual retail ya, Mbak, ya.
Jadi lebih ke ada satu klien yang memang ketika gambar desain sudah selesai.
Mereka meminta, oke, kamu juga yang nanti yang akan memproduksi furniture.
Hingga saat ini sudah ada sekitar 1.200 produk furniture yang mereka produksi.
Dan 52 proyek desain interior serta arsitektural yang dikerjakan oleh tim MISC.
Namun seluruhnya masih dalam lingkup nasional.
Sebagai gambaran, meja dengan bahan kayu jati dan besi ini dipatok dengan kisaran harga Rp900.000.
Sementara rak buku berdesain unik ini.
Sekitar 3,5 juta rupiah.
Sementara untuk jasa desain interior,
MISC memasang harga di angka 200.000 hingga 400.000 per meter persegi.
Harga tersebut hanya untuk jasanya saja.
MISC biasa berdiskusi dahulu dengan para klien.
Agar mendapatkan harga yang sesuai.
Tapi untungnya kita selama ini juga bekerja dengan beberapa orang yang paham soal itu.
Ini kan juga sulit nih, Mbak.
Loh, biasanya kan desain jadi satu sama biaya konstruksi gitu.
Ada pertanyaan-pertanyaan ini nih yang sering.
Susah lah istilahnya untuk membuat klien mengerti.
Tapi belakangan memang sudah mulai paham bahwa.
Desain juga butuh jasa untuk mengerjakan gitu loh.
Dan ini ketika memang tidak disupport dengan pengetahuan yang oke.
Jadinya susah memang menjelaskannya.
Seperti apa. Tapi ya untungnya sih sampai dengan saat ini kita selalu dealing with the right clients, istilahnya gitu.
Jadi ya gitu lah.
Gege juga menambahkan.
Lewat pemasaran yang hanya dilakukan mulut ke mulut.
Ia merasakan balik modal dalam waktu 2 tahun.
Bahkan, omset MISC per semesternya mampu mencapai angka 1 miliar rupiah.
Tanggung jawab yang cukup besar diemban oleh MISC.
Setiap karya yang dikerjakan harus memberikan kesempatan bagi potensi lokal.
Hal ini sekaligus menjadi tantangan untuk menunjukkan bahwa lokal.
Juga mampu bersaing di tengah gempuran produk asing.
Kita usahakan untuk selalu membuat produk.
Yang istilahnya.
Responsible gitu.
Tidak hanya ke lingkungan sekitar.
Tapi juga ke mereka yang memakainya nantinya gitu loh.
Saya sebagai istilahnya orang yang tinggal di Jogja.
Punya concern ini sebenarnya dengan.
Maksudnya maraknya pembangunan di Jogja.
Yang tidak bisa dihindari memang.
Maksudnya itu efek modernisasi itu seperti itu.
Efek globalisasi adalah pembangunan.
Yang bisa juga menjadi tolak ukur nih kota maju atau tidak.
Dan sekarang apartemen di mana-mana.
Yang buat saya sedikit sedih sebenarnya adalah.
Banyak apartemen-apartemen yang dibangun.
Interiornya menggunakan interior luar.
Istilahnya luar, kemudian arsitek yang menggunakan arsitek luar.
Dan mereka bangga memampangkan itu didesain oleh arsitek luar.
Model bisnis MISC yang turut memaksimalkan potensi lokal.
Juga berdampak pada lingkungan sekitar.
Ekonomi ikut meningkat.
Padahal faktor ekonomi itu sebenarnya adalah faktor utama.
Seperti yang aku tadi jelasin ke Mbak Puspa.
Maksudnya kalau misalkan kita bisa membuat mereka istilahnya sejahtera.
Gitu lah, misalnya lingkungan sekitar.
Gampangannya aja, ketika kamu tinggal di sini,
Kamu ajak dong istilahnya tetangga kamu untuk ikut membangun apa yang kamu kerjakan.
Dengan begitu gesekan yang akhirnya mungkin timbul ke depannya.
Jadi bisa diredam karena mereka terlibat.
Sesimpel itu sebenarnya.
Sadar akan sumber daya lokal,
Gege mempercayakan produksi furniture-nya sejak awal.
Pada bengkel milik Agus Supatmadi di daerah Godean, Kabupaten.
Bersama Agus yang kini menjadi kepala produksinya.
Gege belajar banyak soal material, terutama kayu dan proses pengerjaan furniture.
Sebagian besar produk MISC lebih memilih menggunakan kayu jati lama.
Bekas bongkaran rumah atau furniture tidak terpakai.
Selain meminimalisir tebang pohon baru,
Ternyata kayu jati lama memiliki kekuatan yang stabil dan kadar air yang sedikit.
Standarisasi.
Ada untuk kekeringan, Mbak.
Untuk kekeringan biasanya kita cek kalau di Yogyakarta.
Kalau untuk kadar air juga pengaruh sama nanti cracking kayu.
Ilmu yang didapat dari Agus juga dimanfaatkan.
Gege untuk mengedukasi kliennya dalam setiap pemesanan.
Pasti, pada akhirnya memang dari pertama kita menawarkan ke klien.
Untuk memilih material apa yang mereka prefer untuk gunakan.
Karena itu juga akan menentukan cost akhir dari sebuah produk.
Misalkan kayu solid juga ada berbagai macam.
Ada kayu mindi, ada kayu mahoni, ada jati, ada pinus, ada berbagai macam lah. Ya.
Tergantung dari akhirnya satu ketahanan.
Dua, memang tekstur apa yang kayu itu keluarkan.
Jadi banyak pertimbangannya.
Yang sekali lagi kita serahkan ke klien dengan plus minusnya kita kasih tahu.
Jadi kalau kayu jati mungkin satu kesulitannya adalah.
Kalau nggak ada bongkaran bangunan lama atau bongkaran furniture.
Nggak ada kayu jati lama.
Tapi karena dinamakan jati lama karena dia sudah pernah terpakai.
Jadi ketahanan dia terhadap cuaca, terhadap udara cuaca.
Dingin, cuaca panas akan lebih Terjaga lah. Sudah teruji.
Istilah dibandingkan dengan kayu-kayu yang baru kita tebang misalkan.
Klien MISC datang dari beragam kalangan.
Ada yang dari perseorangan, namun tidak sedikit proyek datang dari hotel, kafe, dan restoran.
Salah satu klien MISC adalah restoran bernuansa industrial di kota Jogja.
Yakni agenda Resto and Vibes.
Proyek dengan nilai 400 juta rupiah yang dikerjakan tahun 2015 ini.
Memakan waktu sekitar 3 bulan dari konsultasi desain hingga instalasi.
Kenapa memilih GG atau MISC untuk bekerja sama dengan Agenda?
Secara visi, konsep, kemudian secara profesional cara kerja.
Jadi mudah kita menyampaikan visi kita, konsep kita kepada MISC.
Terutama Mas Gege itu.
Sehingga dia bisa menerjemahkan suatu konsep yang kita mau.
Yang mana konsep itu yang menjadi harapan agenda adalah menjadi trendsetter di Jogja.
Dan memang terbukti setelah berjalan memang Agenda menjadi trendsetter.
Menjadi resto and lounge yang
Punya kelas di sinilah.
Sebagai klien, Agenda sangat mengapresiasi hasil kerja MISC.
Mulai dari aspek material ramah lingkungan.
Dan pengaturan tata ruang yang fungsional.
Serta sesuai dengan ketentuan operasional.
Namun untuk pemasarannya, mereka lebih mengandalkan pemasaran mulut.
Ke mulut dan rekomendasi dari para klien. Jadi tak heran, totalitas pada setiap pengerjaan proyek dibutuhkan untuk meminimalisir keluhan. Kalau komplain soal desain sih sebenarnya nggak ada.
Kalau komplain soal desain ya, karena kebetulan ya dari kedekatan teman-teman juga sih sebenarnya.
Kita kan nggak punya marketing khusus lah untuk menjual produk.
Kita tuh ini loh, kita nggak.
Jadi interestnya ya di saat teman-teman menginginkan seperti itu, kita mencoba untuk memvisualisasikan.
Berarti produk itu keinginannya bagaimana, jadi kita lebih cair di situ sih.
Salah satu karya MISC yang mendapatkan sorotan banyak pihak adalah ketika film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Mengambil lokasi syuting di Lokal, sebuah hotel dan restoran di Sleman, Yogyakarta.
Itu lumayan pengaruhnya lumayan besar.
Jadi dari situ.
Semua langsung pengen ke lokal ya.
Mana nih spot tempatnya Cinta?
Mana nih tulisan Yogyakarta gitu.
Dari situ akhirnya.
Lokalnya punya pengaruh baik buat lokal.
MISC juga sebagai tempat lokal istilahnya lahir.
Kebawa lah istilahnya, Mbak, dengan lokal.
Dan akhirnya membuktikan bahwa sebenarnya lokal juga bisa.
Lokal ini adalah hotel dan rumah makan yang dimiliki oleh GG dan dua koleganya.
Gege membangun lokal pada tahun 2013 sebagai salah satu investasi pendapatannya.
Kemampuan mengelola bisnis dan pemahaman soal industri hospitality dari para kliennya.
Menjadi bekal dalam ekspansi bisnis ini.
Di lokal, MISC jelas berperan besar terhadap desain dan tata ruang yang menakjubkan.
Lokal dianggap mampu menjadi cerminan karya MISC yang mampu berkolaborasi dengan banyak potensi dalam negeri.
Lokal adalah sebuah kebanggaan.
Pada akhirnya, ia mampu merealisasikan cita-citanya.
Untuk benar-benar mengangkat kearifan lokal, namun tetap mengikuti perkembangan zaman.
Tak lupa ia berterima kasih kepada kedua orang tua.
Kegigihan orang tuanya ketika bekerja dulu menjadi refleksinya.
Jika tidak selamanya hal yang diinginkan bisa menjadi nyata dalam waktu singkat.
Saya bangga sekali dia.
Mandiri gitu loh ya.
Yang dia tadinya pinjam ke kami lama-lama sudah tidak.
Bahkan yang sudah dia bisa lunasi sedikit-sedikit gitu.
Kemudian dia bisa berkembang di luar pengetahuan kami.
Misalnya kok dia bisa bikin.
Kan saya juga sebenarnya tidak begitu tahu itu.
Walaupun sebagian yang ada di situ juga dia ambil punya kami gitu.
Sedikit-sedikit walaupun cuma kursi gitu dia.
Saya bersyukur pada Tuhan ya.
Di tengah-tengah kesulitan orang ya.
Untuk mencari pekerjaan.
Dia bisa membangun pekerjaan itu dan membawa teman-temannya.
Sampai saat ini, GG dan teman-teman di MISC memang masih berkiprah di skala nasional.
Ia masih bermimpi masuk pasar internasional.
Namun ia masih belum yakin.
Pasar luar negeri akan bisa sepenuhnya menghargai karya anak bangsa.
Sementara itu, ada mimpi lain yang sedang dipersiapkan.
Sudah hampir 7 tahun berjalan. Ya.
Ekspansi apa yang mau dilakukan?
Sampai saat ini sih produk retail itu tadi, Mbak.
Kita selalu punya cita-cita untuk
Untuk punya satu produk retail.
Yang itu juga ketika ada orang mau beli.
Ya aku tinggal beli.
Kerja keras, selalu ingin tahu, punya inisiatif.
Dan ditambah terbuka dengan pengaruh baru.
Tanpa melupakan dari mana asalmu.
Selalu menjadi pegangan Gempa Trimuryono dalam menjalankan usahanya.
Dia selalu percaya.
Jika tujuannya baik, hasilnya sudah pasti baik.
Totalitas akan memberikan nyawa pada setiap produk fungsional yang diciptakan.
Termasuk dengan apa yang dilakukan.
Oleh Gempa dan teman-teman di MISC lainnya?
Berkarya selama 7 tahun di industri kreatif ini.
Nyatanya masih banyak perjuangan ekstra yang harus dijalani.
Sebab sebuah pencapaian besar tidak dilalui secara instan, bukan?